Sementara demi kecintaannya terhadap klub Persebaya Surabaya,
Seorang siswa sekolah dasar di Blitar nekat berangkat sendirian ke Jakarta.
Ia tidak pamit kepada orang tuanya dan membuat surat izin palsu.
Agar sekolahnya mengizinkan ia tidak masuk sekolah.
Sekolah apa ora? Sekolah.
Kelas piro we? Kelas 6.
Awakmu niat ning Jakarta nggur gawe opo?
Nggih, nangekne Persebaya.
Inilah Ramadhani Oktavianto, putra sematawayang pasangan Agus Daneti.
Warga Jalan Turi, Gang 11 Kota Blitar.
Beberapa hari belakangan bocah yang masih berusia 12 tahun ini.
Membuat geger sekolah dan keluarganya setelah kemunculannya di sejumlah media.
Bahwa saat ini ia berada di Jakarta.
Rama nekat pergi ke Jakarta seorang diri.
Untuk mendukung klub sepak bola kebanggaannya Persebaya Surabaya.
Hanya dengan bekal uang sebesar Rp40.000.
Menurut orang tuanya, Rama sebelumnya tidak pernah bercerita kepada keluarga.
Jika ia akan pergi ke Jakarta.
Rama hanya bercerita kepada kakeknya untuk pergi ikut demo ke Jakarta selama sepekan.
Sebenarnya keluarga telah mencegah keinginan Rahmat tersebut.
Namun karena kecintaannya pada Laskar Green Force tersebut.
Rama mengelabui orang tuanya dan sekolah.
dengan membuat surat izin tidak diserahkan
Tidak masuk sekolah palsu.
Pihak sekolah sebenarnya sudah mengetahui rencana Rama tersebut.
Melalui cerita murid lainnya.
Pihak sekolah juga telah berkoordinasi dengan orang tua.
Serta komite untuk mencegah niat Rama.
Namun dengan memanfaatkan kelengahan keluarga.
Akhirnya Rama bisa berangkat ke Jakarta.
Suratnya ditulis sendiri oleh dia.
Tapi bawahnya itu tanda tangan orang tuanya dipalsukan.
Sebab surat itu sudah saya konfirmasikan dengan orang tuanya.
Bahwa orang tuanya tidak buat surat izin.
Meski Rabu siang keberadaan Rama sudah diketahui oleh keluarga di Tangerang.
Namun Rama tidak ingin pulang dengan diantar.
Dan memilih tetap pulang bersama rombongan bonek lainnya.